Saudara, kebakaran menghanguskan sebuah ruko berlantai 4 yang dijadikan mes karyawan restoran di Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Api diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik.
Kobaran api terlihat dari lantai 4 sebuah ruko yang dijadikan sebuah mes karyawan sebuah restoran di Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Kondisi ruko yang terkunci membuat petugas kesulitan untuk memadamkan api yang membakar lantai atas ruko.
Unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi.
Api baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian.
Tidak ada korban jiwa akibat kebakaran ini. Api diduga berasal dari korsleting di lantai 4 ruko.
Ruko rupanya tertutup. Setelah selidikin ternyata itu mes.
Mes karyawan gitu, tempat-tempat gudang chicken, kitchen.
Gitu ya. Ini kita sedang dalam penyelidikan, informasi awal sih tadi dari listrik gitu.
Karena emang mes-mes karyawan gitu di lantai 3 bawah untuk gudang.